Jessica dan keluarganya. Mama gak tahu di mana harus mencari mereka. Apa aku minta bantuan Om Irfan ya untuk cari keluarga Jessica? Udah nggak usah dibahas.
Gak usah nuduh roh kayak gitu. Aku nggak nuduh ya. Memang fakta kok, Mas. Kamu yang harusnya terima.
Kalau kamu punya adik seperti itu. Tinggalin saya sendiri. Al, Papa tahu dari gerak-gerik.
Dia ada masalah.
Dia mau menyembunyikan seperti apa.
Dia tadi bertengkar sama kamu.
Saya sama Andin ada sedikit perdebatan.
Ada salah paham.
Ikut campur urusan kalian.
Setiap pernikahan, Al.
Pasti ada naik turunnya.
Ada kerikil tajam yang harus kalian hadapi.
Sama-sama untuk bikin kalian tambah kuat.
Supaya Andin nggak terlalu lama.
Ngambek ya sama kamu.
Enggak ada apa.
Apa.
Ya.
Rena, Opa pulang dulu ya.
Peluk opa dulu dong sebelum pulang.
Peluk oma dulu.
Oma senang. Nanti kita main mewarnai lagi, main rumah-rumahan, oke?
Iya, makasih Al. Bye. Assalamualaikum.
Rena mau bantuin papa nggak?
Papa mau buat kejutan untuk mama.
Tapi jangan bilang-bilang dulu ya.
Kita mau ngapain, Pa?
Kita mau bikin kue buat mama.
Mama seneng deh, Pa.
Bantuin papa.
Ya. Oke, Papa cari bahan-bahannya dulu.
Sebentar, Papa buka WhatsApp dari Opa dulu ya.
Oke, yang pertama.
Di ujung, Bah.
Kamu tau dari mana?
Kan aku sering, Pak, bantuin Mama.
Terus mentega sama telur, nak.
Tiga telur di.
Sini juga ya. Pa, ngapain jauh?
Jauh, itu di bawah. Oke. Kamu.
Pintar ya. Oke, habis itu kita.
Mixer, mixer, mixer.
Mixer.
Itu yang Itu Pak yang putih.
Mas Al, Putri ceritanya Miss Kiki. Ini mau ngapain kok semuanya dikeluarin kayak gitu?
Kalau Mas Al masak bisa kayak waktu itu dong, nanti dapurnya hancur, lebur, berantakan kayak habis kena tsunami.
Masa telur aja berantakannya udah kayak apa, gimana ini bikin cake lagi?
Mas Al mau dibikinin apa? Cheesecake, pancake, apalagi cake yang lain. Pokoknya cake, cake, cake semuanya Kiki bisa.
Tadi denger nggak?
Yang membuat kue itu saya sama Rena, bukan kamu.
Ya, tapi Mas Al nggak apa-apa, Kiki pengen bantuin Mas Al gitu biar Mas Al nggak berat-berat.
Dan gak repot juga bersihinnya.
Ini dapur saya kan?
Rumah saya kan?
Kenapa kamu yang ngatur?
Oh ya udah, nggak apa-apa kalau Mas Al sama Putri ceritanya Miss Kiki mau bikin cake sendiri ya nggak apa-apa.
Semangat Mas Al, Reina.
Pasti nggak bayangin deh Miss Kiki, pasti cake-nya enak ya.
Kiki mau istirahat biar nanti beres.
Beresnya kuat gitu.
Ya Allah, Roy, kenapa? Kok kamu ngerem mendadak? What's happened?
Mama lihat itu deh.
Oh ya Allah, itu perempuan.
Ya, aku harus bantuin ya, Ma.
Tapi itu orangnya yang ngeroyok baik sekali. Mendingan kamu telepon polisi deh.
Ma, kelamaan kalau telepon polisi, Ma.
Aku paling gak bisa melihat perempuan digituin.
Aku harus bantu mama di sini ya.
Diam kalian!
Ya Allah, Roy hati-hati. Roy hati-hati!
Rupanya ada pahlawan kesiangan, Ngap.
Lu mending cabut aja.
Apa lu mau mati?
Lu pada gak ada otak, tau gak?
Dia yang minta digangguin, tau nggak?
Lo lihat aja pakaiannya.
Gua salah gitu.
Eh, dia mau pakai apaan pun, otak lu yang gak beres.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Aduh, ini anak ngapain sih?
Aku
Aku
Aku

Lu.
Gak apa-apa kan?
Jangan takut ya, mereka udah pergi kok.

Aku nggak apa-apa, Ma. Mama bangga sama kamu.
Nggak kenal sih, Ma.
Tapi kan emang perempuan itu nggak boleh dikasarin, Ma.
Dan aku kan emang gak bisa ngeliat perempuan digituin.
Makanya aku harus bantu.
Cewek tadi baik-baik aja mah.
Dan gak trauma.
Juga. Aduh, udah, sakit ya?
Mama tahu nggak?
Papa pernah bilang sama aku, Ma.
Sama Al juga.
Kalau kita harus memuliakan wanita.
Makanya aku suka heran sama cowok yang suka kasar sama perempuan.
Perempuan kan harus dilembutin.
Bukan untuk disakitin.
That's very nice of you.
Mama bangga sama kamu, know that? Ya.
Aduh.
Pelan-pelan, Ma, pelan-pelan.
Aduh lagi.
Jessica mengalami pemerkosaan.
Siapa pelakunya, Pak?
Terakhir malam itu Jessica.
Dia pulang bersama.
Bersama siapa, Pak?
Bersama almarhum Roy.
Gak mungkin Roy melakukan itu.
Gak mungkin kamu berbuat ini.
Kamu mampu melakukan perbuatan keji itu kepada Jessica?
Bilang mama kamu gak benar.
Sama kalau saya.
Sama yang Neneng biasa beli di Belanda.
Aku gak akan biarin kamu sedih.
Aku gak akan biarin ada orang bisa nyakitin kamu.
Aku bakal jagain kamu, Sa.
Karena kamu sahabat aku.
Saya seneng banget deh.
Neneng jadi terharu.
Neneng pengen ikutan.
Pokoknya Neneng juga bakal jagain Jessy sama Elsa.
kalian sudah berpengalaman sama saya
namanya juga sahabat sa
Nama.
Gimana sebagai tanda persahabatan kita, Jess mau make upin Neneng sama Elsa.
Sekalian Neneng mau tes makeup buat ntar konser tunggalnya Neneng.
Neneng bantuin ambilin kotak makeupnya ya.
Elsa gak usah ikut.
Sini aja makan yang banyak.
Saya tunggu sini ya.
Ada tamu yang menunggu di taman.
Pak Riki, Mbak.
Duduk.
Ya.
Dia masih di luar kota kayaknya.
Dia tuh ke mana sih, Rick?
Ada kerjaan ya?
Udah gak usah kecewa ya.
Gue punya sesuatu buat lo.
Ya ampun, Rick.
Ini bagus banget.
Udah dibingkai kayak gini.
Lo tuh pinter deh milih fotonya bagus-bagus semua.
Yang di bingkai juga bagus.
Gue, Jessica, sama Neneng kelihatan cantik ya.
Makasih juga, Sa.
Lo udah tersenyum terima hadiah dari gue.
Beri kami petunjuk, ya Allah.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Jika benar Roy memang melakukan perbuatan yang sangat tercela ini.
Hamba mohon tolong ampuni dosa-dosa anakku ya Allah.
Dan maafkan aku sebagai ibunya, ya Allah.
Ibu yang telah lalai.
Menjaga adab anakku semasa hidupnya.
Udah bangun, Ma?
Hati mama masih perih.
Rasanya kayak disambar petir.
Mama tuh masih berharap bahwa.
Informasi tadi yang dikasih.
Sama Pak Sanusi itu gak benar.
Gak mungkin Roy begitu.
Tapi kalaupun memang benar.
Mama ingin sekali menemui.
Keluarga Jessica dan juga Jessica.
Mama mau minta maaf sama mereka.
Bahkan kalau perlu.
Mama akan sujud minta maaf.
Untuk mengampuni perbuatan Roy.
Mama siap bertanggung jawab.
Tapi mama gak tahu di mana keluarga mereka.
Di mana Jessica dan keluarganya.
Mama gak tahu di mana harus mencari mereka.
Ya.
Apa aku minta bantuan Om Irfan ya?
Untuk cari keluarga Jessica.
Elsa nggak ada sih?
Tadi kan katanya mau nunggu di sini.
Tadi kan dia.
Duduk di sini. Masa terus hilang?
Jangan-jangan dia diambil sama jin botol.
Enggak, Neng. Mbak Elsa lagi ada tamu di taman.
Tamunya siapa, Suster?
Neneng, berarti ada opanya Elsa.
Aku bisa telepon Adi lewat handphonenya.
Aku mau ketemu dulu ah.
Terus kita make upannya gimana?
Nanti aja di taman.
Ah, Neneng mau kamar aja deh kalau gitu.
Suster mau ngapain?
Saya mau jaga pasien yang lain.
Ya udah deh. Bye.
Ah, enggak, aku bukan itu.
Oh ya, terus apa?
Jadi gini, tadi orang kepercayaan mama Pak Sanusi datang ke sini dan dia ngasih info tentang sekretaris almarhum papanya Mas Al, Jessica.
Oh iya, terus?
Pak Sanusi bilang kalau mantan sekretaris Pak Hartawan itu pernah diperkosa 7 tahun yang lalu, si Jessica.
Dan ini yang buat mama shock.
Katanya Jessica itu diperkosa sama adiknya Mas Al, Roy.
Jadi gimana, Din?
Om bisa bantu apa?
Mama sama Mas Al itu gak percaya kalau misalkan Roy memperlakukan mantan sekretarisnya almarhum Papa Al.
Jadi aku minta Om untuk cari tahu, soalnya mama itu rencananya mau ketemu sama keluarganya Jessica untuk minta maaf langsung.
Nanti Om coba bantu cari ya.
Kamu kasih aja data-data yang udah ada dulu sekarang.
Terima kasih banyak ya, Om.
Om udah mau ngebantu.
Kenapa Jessica bisa megang lembaran berita tentang Roy yang kamu taruh di kamar Elsa, Bal?
Jangan-jangan Jessica ikutin gua.
Dan ambil kertas itu dari tempat sampah.
saya enggak tahu kalau jessy
Kalau Jessica.
Kamu tuh udah ngerusak rencana saya tau gak, Bang?
Rusak rencana saya karena kamu.
Satu lagi.
Kenapa kamu nyuruh orang buat kasih tahu keluarga Aldebaran kalau Jessica tuh perkosa sama Roy?
Saya terpaksa ngelakuin itu, Bos.
Karena Aldebaran cari Dennis terus.
Cuma buat mengalihkan informasi dari mereka, Bu.
kamu tuh ngerusak rencana saya
Kamu tuh merusak rencana saya.

Saya tuh dari awal tuh gak pengen keluarga Alfahri tahu.
Ataupun media sekalipun tahu tentang Jessica itu anak saya.
Sekarang mereka jadi cari tahu Jessica itu siapa.
Saya sudah melakukan kesalahan.
Saya salah menganalisa, Bos.
Kamu jangan merusak rencana saya.
Saya nggak pengen rencana saya rusak sebelum saya berhasil membalaskan dendam saya kepada Rosa Alvari.
Sekarang cari Adi.
Saya akan bereskan.
Ya udah sana.
Saya permisi ya, Bos.
Sekarang cari Adi.
Gak apa-apa.
Kok sepi ya?
Kalau bener Jessica diperkosa sama Roy.
Berarti teror ini dari keluarga Jessica yang mau balas dendam.
Tapi kan Roy udah meninggal.
Kenapa yang diserang malah Mama Rosa?
Ini membingungkan sekali.
Semoga Om Irfan benar-benar bisa bantu temukan Jessica dan keluarganya.
Dan semoga kondisi Jessica sekarang ini baik-baik aja.
Kasian banget ya.
Hidup dia pasti tertekan banget setelah diperkosa.
Ayah ada sayang.
Mama, aku punya kejutan.
Kejutan, kejutan apa tuh?
Ada deh, tapi mama harus tutup mata.
Mama harus tutup mata dulu.
Mama pakai dulu ya.
Gak boleh ngintip ya.
Iya nih, mama udah gak kelihatan.
Eh, sini dia.
Sekarang ikut aku ya.
Oke, mama bawa handphone ya.
Udah masuk jepit.